Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di arena SEA Games 2017 Kuala Lumpur, Malaysia.
Dika, bagaimana persiapan dan juga antusiasme jelang Indonesia versus Vietnam ini?
Ya, selamat sore waktu Malaysia, Eva.
Kurang dari satu jam lagi tim nasional Indonesia akan bertanding melawan Vietnam di babak kualifikasi di grup B.
Yang ada di ajang SEA Games 2017 ini.
Ajang melawan Vietnam ini menjadi laga yang penting karena akan menentukan langkah Indonesia untuk maju ke babak selanjutnya.
Dan di belakang saya ini sudah ada banyak sekali supporter Indonesia.
Sudah menunggu sejak tadi. Dan saya sudah bersama dengan Pak Yanto salah satunya.
Pak Yanto ini adalah salah satu supporter Indonesia sejati, bisa saya katakan begitu.
Karena hampir di semua ajang baik di dalam maupun di luar negeri.
Pak Yanto selalu datang dengan menggunakan atribut atribut merah putih tanpa terkecuali Pak Yanto.
dan dia datang lagi ke malaysia pak
Ya, datang ke Malaysia untuk mendukung tim Indonesia.
Saya rasa kalau yang kemarin ketemu Filipina, saya bilang 3-0 ya betul-betul 3-0.
Berarti kata-kata saya itu ada manfaatnya gitu.
Dan juga mudah-mudahan pemain Indonesia, saya doakan mudah-mudahan tidak ada halangan apa-apa dan juga rintangan apa-apa.
Dan juga pendukungnya.
Dan juga untuk 250 juta untuk rakyat Indonesia dan juga bangsa Indonesia yang mendukungnya.
Oke baik, dan tak hanya itu Eva.
Saya juga sudah bersama dengan
Koordinator dari Aliansi Supporter Indonesia di Malaysia yang juga tampaknya sudah sangat siap untuk memberikan prediksinya nih.
Kira-kira prediksinya berapa, Pak?
Alhamdulillah kira-kira apa aja 1-0 aja sudah cukup, Pak.
Jadi tujuan kita hanya masuk ke babak final.
Final terus selangkahnya ke final gitu.
Oke, Aliansi Supporter Indonesia di Malaysia ini terdiri dari pekerja dan mahasiswa, betul Pak?
Pak sendiri bagaimana, Pak?
Alhamdulillah saya jadi pekerja.
Anggota aliansi itu banyak.
Dari ragam dari pegawai, dari mahasiswa yang di Malaysia.
Terus pekerja-pekerja yang ada di Malaysia gitu.
Ini kan hari kerja Pak, apakah ini mengambil cuti atau mungkin bolos kerja begitu Pak?
Saya terus bolos, saya bukan mengambil cuti.
Jadi tujuan saya hanya mendukung, datang sini mendukung Indonesia gitu.
Oke, demi Indonesia kalau gitu saya pengen denger satu kali yel-yel Garuda di dadaku, Pak.
Sama-sama ya.
1, 2, 3. Indonesia.
Indonesia. Indonesia. Indonesia. Yes, yes, yes. Bisa, bisa, bisa.
Indonesia bisa, itulah yang dikatakan oleh salah satu supporter Indonesia.
Dan semoga saja Indonesia bisa memenangkan laga malam hari ini dan juga melaju ke babak selanjutnya.
Karena di laga sebelumnya Thailand berhasil mengalahkan Filipina dengan skor 2-0.
dan menggeser posisi indonesia di kelas menengah
Sementara dari posisi kedua menjadi posisi ketiga.
Tetapi Indonesia masih punya keuntungan karena masih menyisakan dua pertandingan.
Yaitu pertandingan melawan Vietnam malam hari nanti dan juga satu pertandingan lagi melawan Kamboja.
Jadi, jika saja Indonesia bisa memenangkan pertandingan pada hari ini,
Setidaknya satu tiket untuk melaju ke babak semifinal sudah di tangan.
Tetapi tentu hal itu bukanlah sebuah pekerjaan yang mudah karena Vietnam pun bukan tim yang mudah dikalahkan.
Hingga saat ini di atas kertas Vietnam belum terkalahkan.
Dan secara statistik di pertemuan Indonesia Vietnam 10 kali.
Indonesia memang 5 kali menang dan 4 kali kalah.
Tetapi catatan gol Vietnam memang lebih banyak ketimbang Indonesia.
Yaitu 10 gol dan Indonesia hanya 8 gol saja.
Kita berharap Indonesia atau tim asuhan dari Louis Mia ini bisa meracik formasi dengan sangat baik.
Meskipun tidak ada Evan Dimas yang terkena akumulasi kartu kuning pada saat melawan Timor Leste nanti.
Kita harapkan demikian, Mahardika Utama.
Semoga dukungan dari para supporter juga menambah semangat para pemain Indonesia, tim Merah Putih.
Mardika, terima kasih dari Kuala Lumpur, Malaysia.